Dihukum di penjara. Aku nggak bisa tenang. Aku harus menemukan raja dan
Cepat sekali dia menghilangnya.
Kamu gak bisa lolos dari aku, Raja.
Ke mana kamu, Raja? Sayang, kamu di mana sih?
Kenapa dari tadi aku nelfon kamu?
Kenapa gak kamu angkat?
Maafin aku sayang, aku udah bikin kamu takut.
Cuma baru aja aku hampir ketangkep sama Tante Andis.
Dia mengincar aku.
Kamu disuruh sama Diego ke Danau Telaga dalam 1 jam.
Kalau enggak, kali ini Arshila akan celaka.
Aku ke sana sekarang juga ya. Kamu tungguin aku.